Datanglah Pak Leonardo ini.
Maaf Pak Samuel Hutabarat.
Acara upacara pemakaman kedinasan.
Tidak jadi dilaksanakan.
Jadi saya pada saat waktu itu.
Kemarin kan Bapak menyanggupinya.
Ini kabar dari.
Bahwa administrasi almarhum tidak lengkap.
Ya, saya dalam keadaan duka.
Tidak memperdulikannya lagi.
Langsung saya ajak Pak Pendeta keluar.
Langsung acara gereja.
Jadi dengan catatan makanya tidak jadi.
Acara upacara kedinasan.
Administrasi tidak lengkap.
Saya tidak mengerti entah itu administrasi apa.
Jadi saat itu menyampaikan bahwa.
Kekurangan administrasi tapi tanpa
Kemudian apakah saudara saat itu tidak
Mempertanyakan, anak saya seorang anggota polisi.
Mengapa tidak dimakamkan?
Pada saat itu memang tidak saya mendetail begitu.
Macam manalah kami keadaan duka begitu.
Dan acara gereja pun.
Saya ajak aja Pak Pendeta keluar.
Mari kita, Pak, kita lanjutkan acara.
Oh begitu. Terus dimakamkan ya Pak?
Kemudian Bapak, setelah anak Bapak
Nofriansyah Yosua Hutabarat dimakamkan.
Ya. Apakah setelah pemakaman itu masih ada anggota polisi dari Mabes Polri yang datang di rumah saudara, di rumah duka?
Kalau ada, saudara sebutkan siapa nama orangnya.
Pada saat sesudah pemakaman, kurang lebih kami sudah berkumpul lagi jam 5 sampai antara jam 5 jam 6 sore. Ya.
Berkumpul kami keluarga inti dengan marga Hutabarat yang ada di Sungai Bahar untuk mengadakan acara adat.
Istilah kami Batak, acara adat makan indahan sipaet-paet.
Sesudah selesai acara itu.
Sudah maghrib, kami masuk ke rumah.
Sudah kami masuk ke rumah.
Rumah kita ini, tempat rumah dinas ini dua petak kami tempati.
Kebetulan antara ruangan yang satu dengan yang lain sudah dibuka temboknya.
Jadi anak-anak beserta keponaan, beserta adik ipar saya di sebelah.
Saya di sebelah beristirahat.
Dengan secara tiba-tiba.
Dengan cara tiba-tiba datang gerombolan ke ruang sebelah.
Ke tempat adik-adik dengan keponaan ini. Iya.
Secara tidak ada sopan santun begitu.
Mengeruduk, masuk pakai sepatu, disuruh semua itu gorden ditutup.
Gorden ditutup, ini siapa?
Tidak boleh di sini orang lain, harus keluarga inti.
HP pun tidak boleh dihidupi di.
Siapa yang berbuat
Seperti itu, Bapak.
Horden ditutup, HP tidak boleh ini, kemudian masuk bergerombol.
Memimpin gerombolan itu saya Bu di ruang sebelah.
Saya dengar begitu suara gemuruh, saya langsung mendatangi.
Ini ada apa?
Padahal adik saya Rohani sudah pada marah-marah waktu itu.
Kalian ini ada apa?
Masuk ke rumah orang kok nggak ada tata krama.
Kalau kita itu muslim, assalamualaikum.
Kalau kita Kristen, salam.
Banyak lagi cara adat yang enak gitu.
Jadi saya datangi, ada apa ini?
Jadi bukan Pak, ini harus begini, jangan ada yang posting dan sebagainya. Iya.
Ya, jangan begitu caranya.
Tiba-tiba saya ke ruangan sebelah.
Saya lihat gerombolan Pak Hendra datang lagi.
Hendra itu siapa Bapak? Bisa dijelaskan?
Indra siapa namanya?
Dari Propam itu, Pak.
Hendra Kurniawan, betul.
Ya, untuk menjelaskan kronologi katanya.
Itu dari Propam Jambi atau Propam Mabes Polri? Mabes.
Brigadir Jenderal itu.
Bersama berapa orang Bapak yang dikatakan Bapak gerombolan tadi?
Di luar itu sangat banyak, Bu.
Campur yang pakaian sipil, pakaian dinas.
Jadi yang jelas masuk ke ruang sebelah sama saya itu Hendra Kurniawan.
Waktu itu saya lihat pangkatnya Brigjen itu.
Pakai pakaian dinas, Bapak.
bagaimana menurut bapak
Yang dikatakan Bapak gerombolan tadi itu sekompi atau 50 orang lebih atau berapa orang jumlahnya, Pak?
Itu tidak saya hitung, Bu, cuman saya lihat sepintas rame di halaman.
Diperkirakan yang masuk ke dalam rumah terutama.
Yang di sebelah rumah.
Yang di sebelah itu cukup ramai, Bu. Itu tidak ada yang buka sepatu.
Polisi semua itu Bapak, berseragam semua.
Menurut saya polisi, nggak mungkin sipil berani begitu.
Waktu itu apakah mereka bawa senjata yang Bapak lihat?
Waktu itu saya lihat tidak ada.
Tidak bawa senjata. Kemudian yang ada di dalam rumah, yang ada di dalam rumah duka, ada berapa orang, Pak, di dalam rumah itu?
Waktu di dalam rumah beraudien dengan saya itu Pak Hendra duduk, di sebelah kirinya ada seorang kombes, saya lupa namanya. Ya.
Itu Kombes, saya lihat topinya, topi Propam juga.
Jadi di sebelah pintu tegaklah semua di situ yang berpakaian sipil.
Termasuk Kasat apa-apa ke Jakarta Selatan.
Kasat Jakarta Selatan.
Ya, pakaian. Ke sana.
Pakaian sipil juga. Pakaian sipil. Namanya siapa Pak? Tahu?
Lupa saya, Bu. Lupa, lupa. Tapi bila lebih jelas nanti ditanyai itu Pak Hendra, tahu dia siapa namanya semua itu. Oh, ya.
Baik, sekarang yang Bapak tadi jelaskan masuk dengan sepatu kemudian nutup-nutup korban, itu apakah saudara Hendra itu yang melakukan atau anggotanya yang dari situ?
Kedatangan Endra gelombang kedua.
Iya, langsung menemui saya. Iya. Langsung mengutarakan bahwa kedatangannya untuk menyampaikan kronologi kematian almarhum Joshua. Iya.
Apa waktu itu Pak yang disampaikan oleh Brigadir Jenderal Polisi Hendra Kurniawan tersebut pada Bapak?
Pada saat itu Pak Hendra ini bertanya, mana ibu atau istri?
Anak-anak ini wajib didengar anak dan istri. Saya panggil istri saya waktu itu, maaf ini lagi pergi ke belakang ganti pakaian. Saya desak lagi, duduklah kami berjejer untuk mendengarkan cerita Pak Hendra tadi.
Waktu itu dia duduk apa berdiri, Pak?
Terus apa yang diceritakan, Pak? Oleh Brigjen Hendra tadi kepada Bapak?
Diceritakan Pak Hendra inilah kronologi kematian almarhum.
Bahwasanya kayak semacam cerita tadi yang singkat diceritakan oleh Pak Leonardo.
Bahwa Ibu PC katanya pulang dari Magelang, jadi singgah ke rumah Duren 3 untuk mengadakan PCR.
Jadi sambil menunggu hasil PCR, Ibu PC ini masuklah ke dalam kamar untuk beristirahat.
Di waktu beristirahat Ibu PC ini.
Dengan tiba-tiba masuk almarhum Joshua ke kamar Ibu PC ini.
Hendak berbuat tidak, kita katakan berbuat tidak senonoh gitulah.
Jadi Ibu PC ini katanya menjerit.
Di waktu menjerit itu Bu PC, almarhum keluar dari kamar dengan gelisah gitu.
Jadi di depan pintu datanglah dari atas itu si Bharada E.
Menanyakan sama almarhum, ada apa bang?
Jadi si almarhum tidak menjawab, langsung mengacungkan senjata dan menembak.
Itulah kata Pak Hendra. Jadi saya tanya, siapa yang duluan menembak?
Jadi sewaktu saya tanya begitu, dialihkannya lah sama pembicaraan itu ke orang yang dari Jakarta Selatan.
Baru yang dari Jakarta Selatan lah melanjutkan cerita.
Bahwasanya tembak menembak.
Saya tanya Kasat Selatan, ke Kasat tuh, mohon izin Pak Jenderal, siapa yang duluan menembak? Ya.
Kata mereka yang duluan menembak almarhum. Ada yang kena? Tidak ada.
Loh, jarak berapa meter? 5 sampai 7 meter.
Nggak mungkin nggak ada yang kena.
Masa 5 sampai 7 meter tembak menembak tidak ada yang kena?
Yang menembak anak saya duluan.
tidak ada yang kena
Tidak ada yang kena.
Datang lagi kasat nih bilang, almarhum ini kan dalam keadaan pikiran ataupun hati tidak tenang.
Dia menembak satu tangan.
Sampai saya bantah waktu itu.
Maaf Jenderal, saya ini tidak mengerti soal tembak-menembak.
Yang saya rasa menembak itu lebih akurat pakai dua tangan daripada satu tangan. Iya.
Dia lantaran pakai dua tangan lah makanya tembakan itu tidak akurat.
Ngawur ke dinding, ke tangga.
Jadi saya bilang, itu bisa aja ditembak ngaur-ngaur.
Di depan jenderal tadi.
Nyatanya itulah, Pak.
Kurang jelas nanti ke Jakarta, tengok ada buktinya di situ katanya.
Jadi cerita lagi terus.
Sudah tembak menembak.
Si almarhum menembak 7 kali.
Sedangkan si Bharada E cerita itu 5 kali.
Yang 5 kali ini bisa kena semua.
Saya heran ini.
Anak saya tahu saya, dia itu dari Watukose.
Dan setahu saya anak saya ini sniper.
Waktu di Jambi.
Sedangkan si Bharada E baru junior.
Itulah yang terjadi. Iya.
Ketika Bapak berikan sanggahan seperti itu kepada Brigjen Hendra termasuk yang Kasat Reskrim Selatan tadi, Polres Selatan.
Apa yang mereka
Terangkan lagi kepada saudara.
Diterangkan mereka bahwa itulah yang terjadi.
Kalau memang apa nanti.
Ada visum dan sebagainya.
Keterangan dari dokter.
Katanya gitu. Yang disampaikan seperti itu. Iya. Ya.